Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Menteri Agama Republik Indonesia Fachrul Razi dikabarkan positif COVID-19.
Kabar Menteri Agama positif COVID-19 telah dibenarkan oleh juru bicara Kementerian Agama Oman Faturahman.
Kepada tim CNN Indonesia melalui komunikasi pesan WhatsApp pada 21 September 2020 Senin pagi tadi.
Diinformasikan melalui siaran pers Kementerian Agama bahwa Menteri Agama telah melakukan tes swab pada Kamis 17 September 2020 lalu.
Fahrurrazi yang purnawirawan TNI tersebut juga dikabarkan dalam kondisi yang baik dan akan kembali melakukan tes lanjutan.
Sementara itu, Menteri Agama juga telah mendelegasikan tugasnya kepada Wakil Menteri Agama Zainut Tauhid.
Menteri Fahrurrazi menjadi menteri ketiga yang positif COVID-19 setelah sebelumnya Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Dan Menteri Kelautan Perikanan Edi Prabowo juga terkonfirmasi positif COVID-19.
Dan untuk mengetahui kondisi
Kondisi terkini Menteri Agama Fachrul Razi, kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan juru bicara Kementerian Agama Oman Faturahman.
Selamat siang, Pak Oman.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Selamat siang, Mbak Rifana.
Ya, Pak Maman, langsung saja ini kami sudah mendapatkan ataupun membaca siaran pers dari Kementerian Agama dan juga keterangan dari Anda.
Tapi kita ingin tahu lebih detail bagaimana sebetulnya kondisi terkini dari Pak Menteri Agama Fachrul Razi saat ini, Pak Oman.
Ya, alhamdulillah, terima kasih. Memang kami menyampaikan informasi tentang positifnya Pak Menteri ini dengan harapan tentu saja memohon doa dari seluruh masyarakat ya untuk kesembuhan beliau.
Kondisinya beliau itu baik, jadi sempat suhu badannya memang sempat beberapa waktu lalu itu 38 gitu, tapi sekarang sudah normal lagi.
Jadi mungkin ini kecapean dan ternyata setelah tes swab.
Positif, yang sesuatu yang memang bisa menimpa siapa saja ya, meskipun sebetulnya protokol kesehatan kan sudah diterapkan ketika beraktivitas.
Tapi sejauh ini kondisinya alhamdulillah baik.
Oke, Pak Oman, saat ini Pak Fahrurrozi, Pak Menteri Agama dirawat di rumah sakit, melakukan isolasi mandiri atau seperti apa, Pak?
Ya, awalnya melakukan isolasi mandiri.
Tapi kan kita harus patuh juga pada ketentuan. Jadi.
Lebih memfokuskan pada pemulihan, memang dilakukan perawatan di rumah sakit.
Oke, bagaimana kemudian kronologisnya Pak? Pada tanggal 17 September kan beliau swab pertama.
Apakah sudah diketahui dari mana kemudian beliau terkena ataupun terinfeksi COVID-19 ini, Pak?
Jadi beliau itu kan selalu dalam aktivitasnya, terutama tentu saja kalau melibatkan di istana gitu ya.
Selalu melakukan tes kan ya.
Tes swab, tes rapid juga, dan selalu negatif gitu.
Termasuk ketika berkunjung ke Papua juga pada akhir Agustus, awal September.
Selalu negatif, alhamdulillah.
Nah, aktivitas di minggu kemarin itu tanggal 15 September di kantor.
Jadi ada rekrut pimpinan, kemudian ada pelantikan begitu ya.
Pelantikan pejabat eselon II.
Kemudian tanggal 16 memang beliau ke NTB.
Lalu tanggal 17 itu dilakukan swab ketika kembali dari NTB dan terkonfirmasi positif.
Oke, artinya kemungkinan besar terpaparnya pada saat melakukan perjalanan begitu ya Pak ya.
Kita yang belum tahu di situ.
Jadi proses tracing kan memang terus dilakukan.

Di Kementerian Agama sendiri termasuk saya sudah dilakukan swab.
sejak awal di kementerian agama sendiri termasuk saya sudah dilakukan swab ketika kembali dari ntb
Langsung melakukan kontak langsung dengan beliau dan alhamdulillah negatif.
Nah, kita masih terus melakukan tracing untuk menunjukkan komitmen bahwa ini bukan keperluan kepentingan pribadi Pak Menteri saja kan.
Jadi harus dibuka, harus dikasih tahu ke pihak-pihak yang merasa mungkin ada kontak begitu.
Masih terus kita lakukan penelusuran dan treatment sesuai dengan protokol kesehatan.
Ya, Pak Oman, tadi Anda mengatakan bahwa kontak tracing
Dilakukan di lingkungan Kementerian Agama, begitu di lingkungan kerja dari Pak Menteri Agama.
Bagaimana dengan kontak tracing, Pak, di lingkungan keluarga beliau? Apakah sudah ada yang terkonfirmasi juga tertular atau semuanya baik-baik saja begitu, Pak Oman?
Sudah, dan alhamdulillah semuanya baik-baik saja ya.
Mohon doa mudah-mudahan dalam tes kan terus reguler dipantau ya oleh tim kesehatan.
Mudah mudahan ya nanti tes swab berikutnya juga, mudah mudahan Pak Menteri sendiri sudah negatif.
Oke, sampai kapan Pak Oman rencananya Pak Menteri akan melakukan isolasi di rumah sakit sampai nanti harus menunggu hasil tes swab berikutnya?
Kalau detailnya saya belum tahu, tetapi kan tentu standar ya yang 14 hari tentu akan dijalani gitu ya.
Nah, tetapi untuk tahapan kapan tesnya segala, saya belum mengetahui karena itu kan ada di tim medis ya.
Kita mohon doa saja mudah mudahan semuanya berjalan dengan lancar, baik.
Dan beliau juga tetap kami komunikasi tetap untuk melaporkan kegiatan-kegiatan.
Karena kan Kementerian Agama juga sedang fokus untuk ikut melakukan penanganan COVID-19 di lembaga-lembaga keagamaan.
Beliau terus memantau.
Tapi secara mental beliau masih tetap semangat begitu ya Pak ya?
Secara psikis beliau tetap semangat, tidak drop begitu ya?
Bahkan juga beberapa itu.
Beliau tapping gitu untuk memberikan sambutan gitu ya.
Secara daring gitu untuk acara tertentu.
Tapi kita memang menyarankan pokoknya sekarang fokus untuk pemulihan, Pak Menteri biar.
Beliau juga alhamdulillah sudah mendelegasikan ke Pak Wakil Menteri.
Supaya beliau ya fokus ke pemulihan dulu lah gitu ya.
Biar acara-acara yang lain itu bisa di-handle oleh jajarannya.
Oke, meskipun sudah didelegasikan.
Tugas-tugas dari Pak Menteri Agama kepada Pak Wamenag, Pak Zainut Tauhid.
Apakah kemudian ada yang terganggu begitu, Pak?
Maksudnya terganggu bagaimana?
Terganggu meskipun sudah ada pelimpahan tugas sementara.
Apakah kemudian ada yang terganggu kerja kerja birokrasinya begitu Pak?
Kerja-kerja administrasinya di Kementerian
Ini sih tidak ada.
Sejauh ini kan sifatnya kebijakan ya.
Memang mungkin kalau dijadwalkan harus rapat kerja.
Langsung mungkin dengan Komisi 8 barangkali mungkin itu yang agak terganggu.
Tapi kan itu hal yang bisa dijadwalkan kembali ya.
Oke, terima kasih Pak Oman Faturahman.
Kami doakan seluruh tim dari CNN Indonesia mendoakan agar Pak Menteri Agama Fahrurrazi segera sembuh.
Dan tidak lagi positif COVID-19.
Terima kasih sekali juru bicara Kementerian Agama Pak Oman Faturahman atas waktunya kepada CNN Indonesia News Hour siang hari ini.